Inilah bayi malang yang tega dibuang sesaat sesudah dilahirkan.
Untunglah takdir berkehendak lain, nyawa bayi ini masih terselamatkan.
Bayi ini diduga dibuang oleh sang ibu, warga Simalungun, Sumatera Utara.
Yang kini telah ditangkap anggota Polres Labuhan Batu, Kota Pinang, Selasa siang.
RT membuang bayi yang baru saja dilahirkan di dalam bus.
Dalam perjalanan dari Medan menuju rumah keluarganya.
Di Desa Sukajadi, Labuhan Batu Selatan.
RT mengaku berencana melahirkan sekaligus memberikan bayinya tersebut ke keluarganya.
Namun di tengah perjalanan, saat berada di dalam bus,
Mendadak ia mengalami kontraksi dan langsung melahirkan sebelum sampai ke tempat tujuan.
Mengetahui anaknya tak bergerak setelah dilahirkan.
Ibu muda tersebut panik dan menelantarkan bayinya di samping gang bangunan perumahan warga.
Saat bus yang ditumpanginya beristirahat.
ketika bayinya diambil kembali ke rumah
dia menanggung kembali ke rumah
Kemarin itu ditemukan hari Minggu ya.
Di dalam bus Pinem.
Bahwa yang bersangkutan melahirkan di dalam bus.
Tetapi karena belum sampai kepada tujuan ke tempat adiknya.
Di Sukajadi di dalam mobil dilahirkan, kemudian turun.
Dikira bayinya setelah lahir dalam mobil bus final.
Dia turun, dikira bayinya itu sudah meninggal.
Ternyata bayi itu setelah 2 jam juga masih hidup.
Kemudian diamankanlah.
Dia dicari, ditemukan.
Yang bersangkutan pelaku sebagai ibu.
Sekarang sudah diamankan di Polres Labuhan Batu.
Aja ini melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Nomor 23 Tahun.
2002 atau yang diperbarui dengan Undang-Undang RI nomor 35 tahun.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kini tersangka harus meringkuk di sel tahanan.
Tersangka dijerat dengan pasal perlindungan anak.
Undang-Undang Perlindungan Anak Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang penelantaran anak dengan ancaman 5 tahun penjara.
Azhar Effendi Manurung, Labuhan Batu, Sumatera Utara.